Masalahnya jadi masalah kita juga.
Kita cuma berdua.
Kamu udah jelas harus ngurus parkiran.
Saya repot kalau harus kontrol keamanan pasar sambil ngerjain tugas dia narik iuran.
Tasik, tasik, tasik.
Ladang. Ladang, ladang, ladang.
Kamu, kenapa keluar dari terminal?
Saya sudah bilang sama Denny, saya mau kerja di pabrik tekstil di Majalaya.
Kalau kerja di sana, kamu bisa dapat uang lebih banyak.
Hari ini kamu mau masuk kerja?
Iya, kemarin udah bolos lagi.
Terus hari ini pasti diledekin sama temen-temen lagi.
Anak kesayangan Pak Junaedi.
Gak perlu kamu layani, bahkan gak perlu dihadapi.
Seperti kata pepatah yang mengatakan.
Kamu mau nyebrang jalan?
Saya antar sampai seberang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Bos bubunnya di mana?
Kayak anak kecil aja.
Bos Bubun nyuruh saya ke sini.
Kan kamu udah sampai sini.
Kan belum ketemu sama bos bubun.
Ladang, ladang, ladang.
Ican belum datang.
Saya ke Bos Bubun dulu.
Wawan udah datang.
Ican udah datang.
Nanti aja sekalian.
Ladang, ladang, ladang.
Ladang, ladang, ladang.
Itu si Wawan juga lagi di sana.
Tunggu.
Kalau saya tahu siapa yang ngeroyok Ajun.
Saya cari mereka sekarang.
Kirain orang yang datang waktu itu.
Yang mukul dia.
Tapi dia bilang bukan.
Pak Junaidi tahu nggak ya kalau kemarin dia bolos lagi?
Kayaknya enggak, kan Pak Junaidi juga nggak masuk.
Jangan-jangan kemarin dia nggak masuk karena pergi sama Pak Junaidi.
Kayaknya enggak deh.
Kok Teteh belain dia?
Bukan belain dia, cuman aku curiganya nggak gitu.
Kayaknya dia lagi ada masalah.
Masalahnya, sekarang bukan cuma masalah Ajun yang lagi punya masalah.
Tapi masalahnya jadi masalah kita juga.
Kita cuma berdua. Kamu udah jelas harus ngurus parkiran.
Saya repot kalau harus kontrol keamanan pasar.
Sambil ngerjain tugas dia narik iuran.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ladang, ladang, ladang.
Kamu, kenapa keluar dari terminal?
Saya sudah bilang sama Denny.
Saya mau kerja di pabrik tekstil di Majalaya.
Kalau kerja di sana, kamu bisa dapat uang lebih banyak.
Kenapa mau pindah?

Saya di sini udah gak kuat.
Kalau pulang kerja, tenggorokannya suka sakit.
Kamu, kenapa keluar dari terminal?
Sebelum ke sini, saya kerja bantuin saudara.
Sekarang mau balik lagi ke sana.
Kalau balik lagi ke sana, kamu bisa dapat uang lebih banyak.
Justru di sana mah nggak pasti.

Ambil atau nganter beras.
Gak ada pemasukan.
Terus kenapa mau balik lagi ke sana?
Kasian sama saudara saya.
Kalau nggak ada saya, nggak ada yang bantuin.
Sebelum kalian bilang mau keluar dari terminal dengan alasan masing-masing.
Kalian ketemu Boris.
Kalau kalian bohong sama saya, berarti kalian sedang cari penyakit.
Sebelum bilang mau keluar dari terminal, kamu ketemu Boris.
Saya ketemu Boris.
Dia yang nyuruh kamu keluar.
Iya, saya diancam.
Saya juga ketemu Kang Boris.
Malah bawa-bawa saudara yang suka bisnis beras.
Saya juga diancam sama Kang Boris.
Itu lagi diomongin orangnya datang.
Ada yang nyari ke rumah.
Ada yang nelpon kamu?
Memangnya ada yang ngikutin kamu?
Ada yang nyari kamu.
Ada yang nyari ke rumah?
Ada yang nelpon.
Cuman khawatir aja.
Kan yang udah-udah juga kamu yang suka dicari duluan.